Besok lu temenin gue mau nyari pengacara.
Gue mau masukin tuh orang yang ngambil duitnya emak gue, perusahaannya emak gue.
Gue mau masukin ke dalam penjara.
Di dalam Al-Quran, Allah berfirman dalam surat Al-Zalzalah.
Barang siapa mengerjakan kebaikan sebesar zarah.
Niscaya dia akan melihatnya.
Dan barang siapa yang mengerjakan keburukan sebesar zarah.
Pun niscaya dia akan melihatnya.
Jadi di sini Allah Maha melihat, Maha mengetahui segala sesuatu.
Baik yang terbuka maupun yang tertutup.
Nah, mungkin di antara kalian ada yang bertanya nih.
Pak Ustadz, zarah itu apa sih?
Ada banyak ulama yang berpendapat mengenai zarah.
Ya, ada banyak tafsir.
Ada yang menyimpulkan bahwa Zara adalah kepala dari semut merah.
Ada juga butiran debu yang terlihat oleh matahari.
Ada juga biji-bijian yang amat kecil.
Namun pada intinya zarah merupakan benda kecil.
Namun masih bisa terlihat oleh pandangan mata kita.
Jadi intinya kita jangan pernah merasa bahwa tidak ada yang mengawasi kita.
tidak ada yang menjaga kita
Tidak ada yang mencatat amal perbuatan kita.
Perbuatan kita yang jelek, yang buruk, yang tercelah sekecil apa pun.
Sebagaimanapun kita menutupinya agar tidak terlihat oleh teman-teman, oleh saudara, oleh semua orang.
Tapi Allah Maha Meli.
allah maha melihat
Jadi usahakan setiap harinya untuk membuat amal yang baik, untuk membuat amal soleh.
Ustaz.
Al Mukarram, kenapa nangis Al Mukarram?
Atau mungkin Al-Mukarram merasa banyak dosa sama Allah ya?
Ya Allah.
Ini mata gue kelilipan ini.
Pakai bilang segala gua ada dosa kagak.
Ah, lu terusin deh.
Betapa kerasnya hati Pak Haji Badrun ini.
Selamatkan hamba dari kehinaan ya Allah.
Hamba sudah memakan uang sumbangan Kunanta.
Hamba juga sudah membohongin suami hamba sendiri, ya Allah.
Hamba juga sering sombong ya Allah.
Hamba sering menghina orang lain.
Dosa hamba banyak banget ya Allah.
Sampai udah ndak bisa ngitung dosa hamba lagi ya Allah.
Dosa apa lagi yang belum aku sebutin yo?
Aduh, pusing banget.
Karena terlalu banyak dosaku.
Oh ya, aku kan pernah ngusir Salim.
Oh ya Allah.
Hamba juga pernah ngusir Salim.
Mungkin Salim sakit hati gara-gara hamba usir ya Allah.
Hamba mohon ampun ya Allah.
Selamatkan hamba dari kehinaan ya Allah.
Hamba gak mau dihukum ya Allah.
Oh iya, Sarah kan mesantren.
Terus dia pintar juga ilmu agamanya.
Mendingan aku nanya aja sama Sarah.
Supaya Allah mau mengabulkan doaku.
Kok Cing Maya sholatnya di sini?
Iyo, encing ini kan mau tobat.
Gak usah bingung, Cing.
Encing ini kan dosanya banyak banget.
Sarah tahu kan?
Encing ini mau tobat.
Tapi gimana caranya yo?
Ncing gak tahu.
Biar doanya encing itu terkabul langsung gitu loh sama Allah.
Masya Allah, Cing.
Cing punya niat untuk bertaubat aja itu udah masya Allah banget.
Berarti itu tandanya Allah udah ngasih hidayah ke Cing Mae.
Tapi gimana caranya yo?
Ncing gak tahu ya.
Berdoalah dengan sungguh-sungguh.
Dengan penuh keyakinan, Cing.
Allah bakal ngeampunin semua dosanya Cing Mai.
Kan manusia juga gak akan luput dari salah sama dosa.
Rasulullah pernah bersabda dalam hadis yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim, Cing.
Setiap perbuatan buruk yang dilakukan baik itu sadar maupun lupa.
Harus diiringi dengan perbuatan yang baik.
Insya Allah perbuatan buruk yang kalian lakukan akan dihapuskan dosanya sama Allah.
Kalau gitu Ncing udah ngerti.
Besok lu temenin gue mau nyari pengacara.
Gue mau masukin tuh orang yang ngambil duitnya emak gue, perusahaannya emak gue.
Gue mau masukin ke dalam penjara.
Nana. An.
Teman antum.
Anda setuju biar orang-orang yang terlibat dan kerjasama dengan Abati Antum itu semua masuk penjara.
Bahkan mungkin nih ya.
Karena bikin keluarga gue sengsara, bisa masuk penjara seumur hidup sampai dia mati.

tidak ada yang bisa dihapuskan di dalam penjara
Jadi masalah besar ini.
Karena nama gue dipakai di direktur.
Masalah kok jadi ribet banget ya.
Kanan sama kiri.
Kayak ada suara.
Ah, perasaan Siti aja kali.
Kebangetan semangat ngepelnya.
Aduh, aduh, aduh, nih, aduh, aduh.
Kan emang bener kan?
Jangan marah-marah dulu dong.
Jangan dibawa emosi.
Dia tuh suka sama Positi.
Hei, yang bener aja, masa empok disuruh pacaran sama rendang cangcorang.
Positif, tenang.
Tenang dulu. Kedatangan kita ke sini itu untuk mengajak Positi berlomba-lomba dalam kebaikan lagi. Ya enggak, Man?
Lah ini coba. Empok.

Kan tuh lihat lagi ngepel malah digangguin. Siapa yang nggak nerima? Nggak terima dong.
Jadi begini Positi, bangunan kita kan belum jadi.
Gimana kalau Positi bantuin kita buat bersihin bangunan kita, kan lumayan kerja lembur Positi.
Iya, Po, pahalane iki tambah gede tenan. Soalnya kita kerja lembur, Po.
Sing pada istirahat, kita kerja po.
Bener. Ayo.
Penyemangat, penyemangat, penyemangat, penyemangat.
Bang, kenapa Bang? Datang-datang mukanya kok pucat banget, ada apa Bang?
Tadi gua ketemu Elang sama.